Tadi pagi dilaksanakan gelar perkara dan tim sus telah memutuskan untuk menetapkan.
Saudara FS sebagai tersangka.
Saya ulangi, tim sus telah menetapkan Saudara FS sebagai tersangka.
Terkait dengan pasal apa yang disangkakan dan proses penyidikannya nanti akan dijelaskan.
Secara khusus balik oleh Pak Kabareskrim selaku tim penyidik dan juga beberapa hal yang memang.
Akan dijelaskan oleh Pak Irwasum.